Kirain Tina teh pesen barang.
Kalau yang botak aja mah ada.
Atau yang gendut aja banyak.
Kamu kan setiap hari keliling.
Iyo, mungkin Tina pernah lihat.
Udah mesti kenal kok.
Yang penting orangnya gendut.
Kepalanya botak gitu.
Susah model kayak gitu mah.
Atuh Bu Puput.
Satu orangnya lagi gendut.
Jadi bisa pelukan.
Jadi ya nggak bisa tuh namanya.
Pelukan, mesra-mesraan gitu di mobil.
Kan ada AC-nya, jadi nggak kepanasan.
Udah akang.
Jangan pelukan terus, nggak enak.
Kita pulang aja, mau pulang sekarang.
Sana jauh-jauh deh.
Gak pengen punya bayi kembar?
Lu aja yang udah punya anak aja pengen.
Gue apalagi yang belum punya anak.
Naik motor Bang Rijal.
Supaya punya bayi kembar tuh.
Bisa jadi tuh, Wi.
Selalu diantar Bang Rijal pakai motor Vespa.
Kali aja dia ngasih tahu kita.
Caranya punya bayi kembar.
Wah, boleh juga tuh.
Kang, tadi waktu di warung sayur, Minah ngeliat ada laki-laki botak, gendut gitu, Kang.
Aduh, Mina pengen banget ngelus perutnya, kepalanya.
Ini orang biasa, Kang, bukan setan.
Iya, Akang tahu.
Kan tadi mama bilang, Akang cuma mau ngasih tahu.
Setan juga takut kalau di tempat rame.
Akang langsung berangkat kerja ya.
Awas lo, Akang nggak boleh genit.
Kalau ketemu sama Nuni, Mina nggak mau akan ngobrol.
Loh, katanya mau langsung kerja, kok masuk?
Mau ambil tas dulu.

Tadi ini ketemu sama si Nina.
Ih, dulu si Mina itu kan bukan siapa-siapa, Bang.
Tapi sekarang gayanya ya ampun, kayak artis.
Cuma gara-gara hamil doang.
Nggak siap jadi orang terkenal.
Bang.
Neo hamil lagi dong.
Yang begituan nih.
Kalau udah lahiran habis tuh terkenalnya.
Masa dia mau hamil lagi?
Supaya jadi terkenal lagi.
Ngelahirin lagi, ngelahirin lagi, ngelahirin lagi.
Tiap tahun begitu biar jadi terkenal.
Pokoknya Nik tetap mau punya anak lagi.
Gue cari tahu ah, itu bayi tabung berapa biayanya ya?
Terserah lu lah.
Ya, ada apa, Bu?
Ibu mau naik Vespa lagi?
Pak Rizalnya udah berangkat ke kantor.
Saya tahu, Bu.
Ibu mau ngelus perut saya.
Sini mau main.
Mau ngajak ibu ngobrol.
Waalaikumsalam.
itu nabi biasa
kalian ngerti apa
Mau lihat lokasi? Kan lu dengar sendiri tadi. Sarapan dulu.
Kok sama ya, Bu?
Saya juga kayak gitu.
Saya juga hamil kembar ya, Bu.
Ngelus orang yang tadi.
Atau siapa aja?
Siapa aja, yang penting.
Aduh, saya tuh.
Saya juga kayak begitu.
Sama aku juga, Bu.
Orang botak dan gendut yo.
Botak tak gendut.
Makasih yo, Beb.
Mudah-mudahan Mas Aji dapat orangnya ya, Bu.
Mungkin dia bisa bantuin kita.
Ya, nanti deh ya.
Eh, ada Bu Puput.
Tin, kamu punya kenalan orang gendut sama botak ndak?
Tapi kalau Bu Puput mau bisa Tina pesenin.
Bukan pesen barang.
Mungkin kamu tuh ada kenalan.
Kirain Tina teh pesen barang.
Kalau yang botak aja mah ada.
Atau yang gendut aja banyak.
Kamu kan setiap hari keliling.
Mungkin Tina pernah lihat.
Udah mesti kenal kok.
Yang penting orangnya gendut.
Kepalanya botak gitu.
Iya.
Susah model kayak gitu mah atuh Bu Puput.
Satu orangnya lagi.
Ya udah atuh.
Nanti Tina cariin ya.
Kalau ada Tina kasih tahu.
Beneran ya, Tin?
Untuk perlengkapan bayinya.
Mau tambah lagi nggak, Ce?
Enggak deh, belum dulu.
Tina ngider dulu ya.
Mpok Aminah hamil bayi kembar.
Kita tanya aja ke sana langsung.
Ini mah lucu pisan.
Lucu kan lu.
Diem aja gak ketawa.
Ini mah lucunya teh.
Gak pakai ketawa, Bang.
Bu Puput sama Cak Aminah.
Mereka teh ngidamnya samaan.
Pingin ngelus perut orang botak.